Berakhirnya masa tanggap darurat gempa, tsunami, dan likuifaksi turut mengakhiri batas waktu bagi para narapidana di Palu untuk melaporkan diri.
Hingga saat ini dari total 1.670 orang napi yang keluar lapas pada saat gempa terjadi, tercatat 1.092 orang telah kembali menyerahkan diri.
Seperti inilah kondisi para napi yang telah kembali ke Lapas kelas 2A Kota Palu saat dikunjungi Dirjen Pemasyarakatan Sri Puguh Budi Utami pada saat gempa tsunami dan juga likuifaksi di Kota Palu terjadi.
Mereka keluar dari lapas.
Ferdi, ia adalah salah satu narapidana yang melarikan diri saat gempa terjadi.
Dirinya merupakan seorang terpidana penjara seumur hidup.
Ia juga telah menjalani hukuman selama 6 tahun.
Ketika berada di luar, ia pun sebenarnya memiliki kesempatan untuk melarikan diri.
Meski demikian, ia lebih memilih untuk menyerahkan diri ke pihak berwajib pada tanggal 15 Oktober 2018 lalu atau sebelum batas waktu yang ditentukan.
Saya akui kesalahan saya, apa yang sudah saya perbuat saya akui, saya salah.
Dengan dipidana seumur hidup, divonis seumur hidup, saya rela, seikhlas saya jalani.
Nah, ini adalah tembok.
Lapas kelas 2A Petobo, Palu yang runtuh pada saat gempa, tsunami dan juga likuifaksi di Palu.
Pada saat itu para napi yang ada di dalam sana mereka melarikan diri keluar untuk menyelamatkan diri dan mencari tempat yang lebih aman.
Akibat dari kejujuran sejumlah narapidana untuk menyerahkan diri, Dirjen Pemasyarakatan berencana memberikan apresiasi kepada mereka.

Akan kita usulkan kepada pemerintah, mereka yang dengan kesadaran diri kembali.
Itu untuk mendapatkan perhatian, apresiasi berupa pengurangan masa menjalani masa pidana.
Remisi bagi mereka yang sudah inkrah.
Kemudian kepada mereka contoh tadi ini, harapan kami semuanya yang dihukum seumur hidup.
Kembali itu juga mendapatkan apresiasi dari pemerintah.
Menjadi hukuman sementara mungkin nanti saat waktunya sudah sampai, nah itu kita usulkan.
Karena kami nggak nyangka gitu, mereka sadar sudah beberapa hari yang lalu mereka kembali.
Hingga batas akhir penyerahan diri, tercatat sebanyak 1.092 orang yang menyerahkan diri.
Dari total 1.670 orang yang keluar lapas pada saat gempa.
itu artinya ada lima ratus tujuh puluh delapan orang yang menyerahkan diri
Orang yang masih belum kembali.
Direktorat Jenderal Pemasyarakatan bekerjasama dengan kepolisian akan melakukan penyisiran mencari napi yang belum kembali.
Jika sampai tanggal 29 mereka belum kembali, maka akan masuk ke dalam daftar pencarian orang atau DPO.